Maeros akan bikin pesta di rumahnya.
Sobri tahu pasti Bapak nggak akan datang ke sana.
Jadi Sobri pikir kita juga harus bikin pesta di sini.
Pesta itu biasanya memang ada di pihak perempuan.
Bukan di tempat pihak laki-laki.
Bapak tidak mau kalau sampai ada pesta di sini.
Tapi kita kan juga harus memberitahukan hari kebahagiaan Sobri, Pak.
Sama orang-orang yang Sobri kenal.
Ini artinya kita harus melangkah 100.
setelah langkah ke dua ratus tiga puluh delapan
Berarti kita punya 4 titik koordinat yang harus diselidiki.
Saya yakin di titik-titik inilah harta warisan tersebut dipendam.
Sekarang kita tentukan di mana titik 0 kilometer itu berada.
Rumah Pak Ustadz RW?
Kita akan mulai dari rumah Pak Ustadz RW.
Langkah pertama kita harus menggunakan kaki kanan.
Kenapa begitu, Komandan?
Ada kemungkinan kalau kita memulai dengan kaki yang kiri.
Akan terjadi kesalahan perhitungan.
Operasi ini tidak boleh gagal.
Salah langkah sedikit aja.
Kita akan menjauh dari titik sasaran.
Kita akan gagal menemukan harta warisan.
Sekarang kita persiapkan alat operasi kita.
Kang Encuy ke mana ya?
Kok belum sampai juga?
Tumben sih.
Biasanya kan Kang Akum yang jemput Akang ke sini.
Ini teh udah waktunya ke pasar, Neng.
Tapi Kang Akum teh belum sampai.
Akang takut Kang Akum teh ketiduran.
Makanya Akang mau ke rumahnya.
Gak usah bawa HP.
Janjian lagi sama cewek.
Tapi kalau nanti Akang lagi di jalan Kang Akung telepon kumaha?
Nanti kan Akang juga ketemu sama Kang Akum.
Akang teh mau ke rumahnya.
Akang jalan dulu nya.
Nomor yang Anda
sedang tidak dapat dihubungi
Sedang tidak dapat dihubungi.
nomor yang anda tuju
Sedang tidak dapat dihubungi.
Ih, masih mati lagi.
Kang Encuy teh kenapa sih?
Janjinya sekarang mau kemari.
Tapi udah jam segini.
Mas.
Belum sampai juga?
Ya.
Yang Anda tuju.
Sedang tidak dapat.
Dihubungi. Anda.
anda terhubung dengan layanan voicemail

Maeros akan bikin pesta di rumahnya.
Pasti Bapak nggak akan datang ke sana.
Jadi Sobri pikir.
Kita juga harus bikin pesta di sini.

Itu biasanya memang ada di pihak perempuan.
Bukan di tempat pihak laki.

Bapak tidak mau kalau sampai ada pesta di sini.

Tapi kita kan juga harus memberitahukan hari kebahagiaan Sobri, Pak.
Sama orang-orang yang Sobri kenal.
Sama orang-orang yang Bapak kenal.
Biar mereka tahu.
Kalau Sobri udah nikah sama Dede.
Kenapa harus ada pesta?
Tanpa pesta pun akhirnya orang akan tahu.
Kalau kamu sudah menikah,
Selamatan, apa itulah namanya.
Yang penting orang-orang harus tahu Sobri udah menikah sama Dewi.
Deh. Kalau Bapak nggak setuju dengan pesta, kita ada.
Pengajian aja di rumah. Kalau itu Bapak setuju. Terima kasih, Pak.
Suara
Thank you.
kalo itu bapak setuju
Bicaranya jangan keras-keras.
Ingat, ini misi rahasia.
Sebelum kita mulai perjalanan kita.
Kita membaca basmalah dulu.
Lalu diawali dengan kaki kanan.
Tamu undangan 200 orang.
Mau pakai organ tunggal, Mak?
Udah itu aja.
Totalnya 12 juta.
Tapi emak teh harus nyiapin uang lebih.
Buat dibagiin ke orang-orang yang suka bantu kerja.
Emak harus nyiapin berapa?
Paling enggak teh 5 juta, Mak.
Banyak juga ya.
Emak teh harus siapin 20 juta.
Apa pestanya digabungin gitu sama.
Ini titik koordinat yang pertama.
Tempat ini benar-benar terlihat biasa.
Tidak seperti tempat dikuburkan harta warisan.
Justru tempat seperti ini.
Yang harus kita curigai.
Bisa jadi harta warisan tersebut.
Dikuburkan di bawah pohon singkong.
Irot, Adun, periksa semua pohon.
Jangan sampai ada yang terlewat.